Instruksikan barangkali udah siap. Iya, ini apa siap ya siap, apa ya ndak ada aku jadi wali kota hari ini.
Dapat rekom besoknya daftar. Udah ada pembicaraan khusus dengan Tapi kalau nanti Enggak ada. Enggak mancing terus ya. Enggak ada. Makasih ya teman-teman ya. Kalau nanti diutus, Aku pinter sekali sih.
Terus. Kalau nanti diutus atau Ya enggak tahu nanti. Nanti kita lihatlah. Siap enggak siap gimana. Ya, kasih ya. Ya. Ya.